Dengan meluncurkan kendaraan listrik.
Mobil berjenis sedan sport ini dibanderol 500 juta rupiah.
Mobil SU7 pada tipe standar akan dibanderol lebih dari 474 juta rupiah.
Tipe tertingginya akan dihargai lebih dari 500 juta rupiah.
Diklaim pembuatan mobil listrik ini untuk menciptakan ekosistem.
Atau konektivitas dengan ponsel cerdas yang telah dulu dibuat oleh Xiaomi.
Xiaomi juga menargetkan akan bersaing dengan 5 produsen mobil listrik teratas dunia.